Secara bergantian 17 orang mantan anggota DPRD Provinsi Jambi.
Periode 2014-2019 yang berstatus sebagai saksi maupun tersangka.
Baru menjalani pemeriksaan tim penyidik KPK.
Di ruang Rupatama Ditkrimsus Polda Jambi pada hari Rabu 21 September.
Mereka diperiksa terkait kasus korupsi suap ketok palu.
Pengesahan APBD Jambi tahun 2017.
Usai mengikuti pemeriksaan, Agus Rahma, mantan anggota DPRD Jambi dari fraksi Partai PAN,
Mengaku ditetapkan dan diberitahu sebagai tersangka 2 hari sebelumnya.
Saat ini ia dimintai keterangan sebagai saksi bagi tersangka lain.
Di sini, oh, artinya, Tapi beberapa bulan yang lalu. Oh, artinya pemeriksaan yang bulan lalu kemudian dikeluarkan surat bahwasanya sudah ditetapkan tersangka itu.
Apa saja yang dipersiapkan? Apa saja?
Normatif lah seperti yang sebelumnya.
Itu sudah beberapa kali kan.
Abang ini diperiksa sebagai saksi dan tersangka?
Hari ini sebagai saksi.
Tapi yang jelas Bang sudah mengetahui sudah tersangka, status tersangka.
Juru bicara KPK Ali Fikri mengatakan pemeriksaan kali ini.
Dilakukan untuk melengkapi.
dilakukan untuk mencari penyelidikan
melengkapi bukti dari keterangan saksi
Terkait dengan penyidikan dugaan korupsi.
Sebagai pengembangan atas dugaan korupsi.
Pembahasan RAPBD tahun 2017-2018 di Provinsi Jambi.
Hari ini tim penyidik KPK kembali memanggil sejumlah saksi.
Ada 17 orang yang di antaranya adalah
Wakil Bupati Muaro Jambi dan juga beberapa pihak lainnya.
Mantan anggota DPRD Provinsi Jambi.

Tempat pemeriksaan dilakukan di Polda Jambi.

dari lima puluh lima orang mantan anggota dprd jambi dua ribu empat belas dua ribu sembilan belas
Orang di antaranya terdakwa dan sedang menjalani hukuman.
Orang berstatus tersangka baru dan belum ditahan.
Sementara 10 orang lainnya berstatus sebagai saksi.

pada september dua ribu tujuh belas lalu kpk melakukan operasi tangkap tangan

sejumlah pejabat pemprov jambi termasuk gubernur jambi
Pemprov Jambi, termasuk Gubernur Jambi.
Zumi Zola dan anggota DPRD periode.

Zumi Zola telah divonis 6 tahun penjara dan saat ini.
Sudah keluar penjara bebas bersyarat.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.